Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat mengumumkan pemenang sayembara desain ibu kota negara baru.
Konsep Nagara Rimba Nusa menjadi pemenang sayembara desain ibu kota negara.
Ada 5 konsep yang tersaring dalam sayembara ini, yakni Benua Rakyat Nusantara sebagai pemenang harapan kedua.
Zamrud Katulistiwa juara harapan pertama, Kota Seribu Galur pemenang ketiga.
The Infinite City pemenang kedua dan Nagara Rimbanusa juara pertama.
Desain pusat ibu kota baru nantinya akan menggabungkan konsep kelima pemenang.
Sayembara Ibu Kota Negara telah dimulai sejak Oktober lalu dari 755 peserta.
Lima pemenang dipilih dan mendapat hadiah mulai 250 juta hingga 2 miliar rupiah.
Saya bangga kepada rekan-rekan semua yang telah berperan serta aktif dalam membuat sejarah.
Desain, gagasan desain ibu kota baru kita.
Ini baru awal sejarah yang akan kita buat.
Saya ingin mengajak seperti yang kami sampaikan di istana setelah presentasi yang 1, 2, 3, atau mungkin 4, 5.
Bisa berkolaborasi, kalau bisa menjadikan yang lebih baik.